Cukup banyak nih anak tangga yang harus dilalui untuk bisa melintas di jembatan penyeberangan orang yang ada di Jakarta Selatan ini.
Nah, meski JPO ini sudah terkoneksi dengan halte Transjakarta, namun tidak serta-merta juga memudahkan masyarakat penggunanya untuk bisa melintas.
Seperti yang kita tahu, pengguna transportasi publik itu beragam, mulai dari yang masih muda hingga lanjut usia, ada juga yang disabilitas.
Nah, bayangkan apakah mereka yang lanjut usia dan juga disabilitas ini harus menggunakan tangga-tangga panjang tadi seperti saya?
Menurut catatan Dinas Bina Marga DKI Jakarta, total ada 342 JPO di seluruh DKI Jakarta, baik yang lama maupun baru.
Dari jumlah tersebut, sebanyak 21 JPO memiliki lift sehingga bisa diakses oleh lansia, ibu hamil, serta masyarakat disabilitas.
JPO Pejaten Jakarta Selatan ini merupakan salah satu JPO yang belum memiliki fasilitas lift.
Ya, ada lift karena lebih enak ya.
Aduh capek, kalau bisa pakai lift ya.
Kalau lebih bagus.
Di bawah ya, kita turun tinggal jalan ya. Itu lebih bagus, turun jalan langsung.
Jpo tanpa lift tentu mempersulit akses, terutama bagi mereka yang lanjut usia.
Upaya revitalisasi JPO menjadi agenda penting bagi Dinas Bina Marga DKI yang hingga saat ini terus dilakukan.
Secara bertahap lah kita melakukan revitalisasi, terutama untuk yang sudah existing ya.
Nah, dapat saya sampaikan bahwa di
Kita pun akan membangun sekitar 5 CPO yang tersebar di 3 kota administrasi.
Pertama misalnya di Jakarta Timur, di situ ada di Klender.
Lalu di Jakarta Selatan ada di Supomo, di Kebayoran Lama, lalu di Marunda, di Tubagus Angke.
Menurut Syamsul, revitalisasi JPO terus dilakukan sesuai dengan standarisasi JPO yang termuat di Peraturan Menteri PUPR.
Di mana salah satunya JPU memang harus ramah bagi masyarakat disabilitas, lansia, serta ibu hamil.
Pengamat tata kota Nirwono Joga menyampaikan saat ini belum ada sanksi tegas kepada pihak yang membangun.
Serta mengelola infrastruktur tidak ramah bagi seluruh kalangan.
Nirwono berharap upaya revitalisasi ke depannya sebaiknya memperhatikan beberapa aspek penting yang harus dimiliki fasilitas umum.
Sampai dengan sekarang itu kan tidak ada sanksi tegas ya.
Kepada siapa pun pihaknya, termasuk kepada Pemda ataupun juga kepada operator maupun pengelola transportasi publik.
Maupun infrastruktur fasilitas kota kalau fasilitas yang dibangun itu tidak ramah gender.
Ramah gender itu bisa berupa tidak ramah anak-anak, tidak ramah ibu hamil, tidak ramah lansia, dan juga tidak ramah disabilitas.
Sudah sepatutnya, fasilitas yang diperuntukkan untuk umum memang mudah serta aman diakses seluruh kalangan masyarakat.
Yang menggunakannya tanpa terkecuali.